Lo tega bener sih menggugurkan kandungan si Niken.
Alah, Mal. Di zaman sekarang ini, soal gugur menggugurkan itu udah hal biasa.
Lo nggak boleh takabur. Ngomong sembarangan aja.
Menggugurkan janin itu artinya sama saja dengan membunuh.
Daripada keluarga gue malu, Mal. Lebih baik.
Alah, itu kan cuma alasan lo aja.
Untung pacar lo si Niken itu selamat. Kalau enggak.
Harus begini prosesnya. Perutmu sudah semakin membesar.
Tenang saja, pasti akan aku keluarkan.
yang ituably akan serba desak forever
Aduh.
Tunggu saja di sini.
Bawa ini ke belakang.
Kamu istirahat saja ya.
Nih, bagaimana pacar saya?
Ya, prosesnya lancar.
Sekarang pacar kamu sedang istirahat.
Saya boleh masuk?
Mas Yanto kejam.
Kenapa menyuruhku menggugurkan kandunganku?
Kita kan belum menikah.
Dan saya belum pingin punya anak.
Kamu kan tahu sendiri.
Saya ini anak orang terhormat di kampung kita.
Kalau sampai orang tahu.
Kalau kita punya anak luar nikah tuh bagaimana?
Kalau Mas nggak mau bertanggung jawab.
Kenapa mesti digugurkan?
Ini bukan masalah tanggung jawab.
Kalau kita tidak menggugurkan janin ini.
Sebagai orang terhormat.
Cuma gara-gara ulah kita.
Kita kan bisa membicarakan baik-baik dengan keluarga Mas.
Yang penting kamu sekarang sehat.
Dan janin itu sekarang sudah keluar.
Tapi aku merasa sangat berdosa, Mas.
Aku takut akan karmanya.
Lo tega bener sih menggugurkan kandungan.
Hutan itu udah hal biasa. Eh, lo nggak.
Sembarangan aja.
Menggugurkan janin itu artinya sama saja dengan membunuh.
Daripada keluarga gue malu, Mal. Lebih baik.
Alah, itu kan cuma alasan lo aja.
Untung pacar lo si Niken itu selamat. Kalau enggak.
Alah, Mal, lu gak usah munafik lah.
Pacar lu itu, si Ratih, belum tentu hamil atau tidak.
Dan kita kan pernah merasakan hubungan suami istri.
Kalau Ratih sampai hamil, gue akan bertanggung jawab dan langsung gue akan nikahin.
Gue nggak akan mau menggugurkan kandungan itu. Karena gue mencintai Ratih.
Mau. Kalau gitu gue cabut duluan deh. Kalian ngobrol aja.
Oh ya, Mal, tapi ingat, yang kita bicarakan tadi, jangan sampai orang tahu.
Kelihatannya serius sekali.
Kenapa malah menangis? Hah?
Saya tidak tahu harus mulai dari mana.
Awal dan ujung permasalahannya pasti sama.
Syukurlah. Berarti kita akan segera menikah.
Iya, saya akan bertanggung jawab dan kita akan segera menikah, Ratih.
Tidak, Mas. Saya belum siap menikah.
Ratih, saya mencintai kamu. Hanya dengan cara menikahlah jalan satu-satunya untuk menutupi rasa malu itu.
Tetap tidak. Saya datang ke sini bukan untuk membicarakan.
Pernikahan. Jadi maunya apa?
Bantu saya berpikir, Mas. Bagaimana cara menyingkirkan janin ini? Jaga omonganmu itu,
Sadar, sadar.
Saya tidak akan setuju kalau kamu menggugurkan bayi itu. Maafkan Mas, Ratih.
Kamu harus sabar ya.
Mas sangat mencintai kamu. Lepaskan saya, Mas. Saya benci sama
Kamu, saya tidak mau melihat kamu lagi. Saya muak. Ratih.
Ratih! Rat! Ratih, tunggu Rat! Ratih!

jadi maunya apa
bantu saya berfikir mas
bagaimana cara menyingkirkan janin ini
jaga omonganmu itu rati

kamu harus sabar ya
mas sangat mencintai kamu
lepaskan saya mas
saya benci sama kamu
saya tidak mau melihat kamu lagi
Aku
coba saya tanyakan bu
Ratu.
Kalau nggak cerita.
Ibu mana tahu permasalahanmu.
Mana tahu ibu bisa carikan jalan keluarnya.
Saya cuma lagi kesel aja sama Mas Kamal.
Biasa kan masa pacaran kalau bertengkar.
Ibu juga dulu sama bapak sering bertengkar.
Tapi pertengkaran itu.
Cantik kalau tersenyum.
Tidak boleh berlarut-larut dalam kesedihan.
Ibu mau temenin Bapak ngopi dulu ya.
Kandungan ini akan aku gugurkan.